Iis Rosita Dewi atau dalam situs resmi DPR juga dikenal dengan nama Iis Edhy Prabowo.
Istri dari Edi Prabowo ini juga dicokok KPK Rabu dini hari tadi.
Iis sendiri saat ini duduk di Komisi 5 DPR membidangi perhubungan dan pekerjaan umum.
Ia dilantik sebagai anggota dewan pada Oktober tahun lalu.
Wanita kelahiran 17 Mei 41 tahun silam ini juga dikenal aktif di organisasi sayap.
Dalam partai yang sama dengan tempat suaminya bernaung, Gerindra, di tahun 2009 sampai 2019.
Dalam akun Instagramnya, Iis juga sering mengunggah kegiatannya sebagai politikus dan anggota dewan.
Salah satunya saat melakukan kunjungan kerja ke Tiongkok atau Nusa Tenggara Barat.
Untuk mempromosikan karya kriya.
Tradisional Lombok.
Iis juga tampak tak segan tampil dengan busana dan aksesoris trendy serta bermerek.
Yang harganya ditaksir mencapai puluhan juta rupiah.
Saat ini, Iis Edi Prabowo, sang suami dan 15 jajaran pegawai kementerian lainnya.
Masih menjalani pemeriksaan.
Pemeriksaan ini terkait dengan dugaan korupsi ekspor benur.